Sesuai instruksi Presiden, Kementerian Perhubungan.
Langsung membentuk Satgas Pemberantasan Pungli.
Menindaklanjuti operasi tangkap tangan Selasa lalu.
Satgas ini diharapkan selaras dengan komitmen Presiden.
Yang menyatakan akan memberantas praktik pungli.
Sekecil apa pun nominalnya.
Menindaklanjuti temuan praktek pungli di Kementerian Perhubungan.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Membentuk satuan tugas pemberantasan pungutan liar.
Dalam pembentukan Satgas tersebut,
Kemenhub menggandeng Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia.
Satgas Pemberantasan Pungli dibentuk dengan tiga tugas pokok.
Yakni memperbaiki layanan pengaduan masyarakat.
Mengurangi simbol-simbol birokrasi.
Dan menindak pelaku pungli.
Terkoordinasi, tetapi kita independen.
Jadi kita bisa melakukan kegiatan tanpa harus melaporkan.
Karena kita pikir dengan kita didampingi oleh ICW dan YLKI.
Kita punya suatu independensi.
Legitimasi untuk melakukan.
Dan toh apa yang kita lakukan itu transparan.
Tidak kita membabi buta.
Dan semua orang dicurigai, tidak.
Jadi memang bagi mereka yang punya masalah yang kita lakukan.
Pembentukan Satgas Pemberantasan Pungli.
Didasari oleh instruksi Presiden.
Usai operasi tangkap tangan.
Yang dilakukan kepolisian di Kementerian Perhubungan.
Presiden Jokowi menegaskan.
Tak akan berkompromi terhadap praktek pungutan liar.
Sekecil apa pun nominalnya.
Berpotensi menimbulkan praktek korupsi yang jauh lebih besar.
Saya sampaikan ya memang.
Kecil-kecil, hanya 100 ribu, hanya 50 ribu, tapi kalau dari Sabang sampai Merauke, ada di kantor-kantor, ada di instansi.
Ada di pelabuhan, ada di jalan raya. Kalau
ada di pelabuhan a
ada di jalan raya

Kalau urusannya.

lulusan satu ribu enggak apa
Urusannya KPK.

Sebelumnya, Selasa sore 11 Oktober.
Polda Metro Jaya menangkap tangan tiga pegawai negeri sipil.
Di Kementerian Perhubungan yang diduga melakukan pungli.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Satgas Pemberantasan Pungli dibentuk pemerintah.
Sehari setelah operasi tangkap tangan kepolisian terhadap pegawai di Kementerian Perhubungan,
Yang diduga melakukan praktik pungli.
Saber Pungli yang memiliki semangat.
Memberantas praktik pungli di lembaga pelayanan masyarakat.
Merupakan langkah yang pro rakyat dan patut diapresiasi.
Saya hampir lupa, sabar.
Satuan tugas bersama ya.
Namun pembentukan Satgas ini.
Sekaligus menunjukkan lemahnya pengawasan internal.
Di masing-masing kementerian dan instansi pemerintah yang ada.
Lalu bagaimana mekanisme tugas Saber Pungli?
Agar tak tumpang tindih dengan lembaga pengawasan yang ada.
Dan bagaimana menjaga semangat ini untuk terus konsisten.
Kita berdiskusi bersama dengan para narasumber yang telah hadir.
Ada Bung Laude Ida, anggota Ombudsman.
Selamat malam Bapak-bapak.
Saya ke Ombudsman terlebih dahulu.
Bagaimana Ombudsman melihat ini?
Saya kira memang kita harus.
Kami memberikan apresiasi terhadap langkah pemerintah ini.
Sebetulnya, tetapi bahwa sapu bersih, sabersih itu sapu bersih pungli.
Kalau itu dalam bentuk satgas tersendiri.
Saya kira perlu dikaji lebih dalam lagi gitu.
Kenapa Anda khawatirkan?
Karena sudah terlalu banyak lembaga pengawasan negeri ini sebetulnya.
Dan pungli itu sebetulnya.
Ya, konotasinya lebih pungutan yang kecil-kecil sebetulnya.
Dan menjadi tugas pimpinan lembaga.
Menjadi tugas pengawas internal.
Itu saksi dari dalam yang akan kerja.
Tapi saya nggak tahu teman-teman dari CW.
Tapi selama ini kan pungli memang ya itu tadi masalahnya.
Pungli itu kecil ketika dilaporkan.
Ya masa sih kita ngelaporin 50 ribu gitu. Iya.
Dan pada akhirnya kan.
Kemudian orang akhirnya bisa menerima ini sebagai sebuah bagian dari.
Seninya berbirokrasi di Indonesia, kira-kira seperti itu.
Apa Presiden tadi sudah mengatakan.
Kecil-kecil, tapi kalau dari Sabang sampai Merauke.
Oke, ratusan triliun juga kalau dikumpulkan begitu.
Karena itu memang ini adalah gebrakan pertama.
Tapi soal tumpang tindihnya lembaga bagaimana?
Itu tadi, coba kita periksa dulu.
Apa sih tugasnya inspektorat?
Di tingkat nasional maupun daerah itu kan sudah tersedia sebetulnya.
Tapi itu.
Tidak pernah difungsikan selama ini.
Tiba-tiba kita membentuk.
Satgas Saber itu, Saber Pungli.
Dan saya kira menurut saya.
Pada saat sekarang ini kita perlu fungsikan ini.
Atau kita tiadakan ini.
Dua pilihan aja.
saya kira teman teman dari icw punya kajian ini
Bagaimana kalau ICW melihatnya?
Icw sudah diberdayakan oleh.
Berdayakan, diajak bersama lah ya, bukan diberdayakan.
Dirangkul oleh Kementerian Perhubungan.
Untuk menjadi bagian.
Apa namanya, saber pungli di lembaga itu.
Saya bisa memahami logika Presiden Jokowi bahwa.
Meskipun dari sisi nominal pungli itu kecil.
Tapi dampaknya itu memang besar. Ya.
Dan konsentrasi kenapa kemudian sektor ini yang.
Juga menjadi bagian dari agenda pemberantasan korupsi oleh pemerintah.
Itu juga saya kira dikaitkan juga dengan upaya upaya perbaikan pada sektor ekonomi.
Karena kita tahu bahwa masalah pungli ini juga memberikan kontribusi.
Pada persoalan persoalan yang dihadapi oleh pengusaha.
Buruknya iklim investasi dan seterusnya.
Jadi Anda mau katakan kalau misalnya udah keluar berbelas-belas paket kebijakan ekonomi.
Kalau tidak ada.
Tidak ada kemudian upaya-upaya pemberantasannya.
Ini juga mungkin dalam pelaksananya kurang efektif.
Nah, yang kedua, pungli juga harus dilihat dari sisi memperbaiki layanan publik.
Karena selama ini faktor inilah yang juga membuat masyarakat melihat bahwa.
Pemerintah ini memang gagal memberantas korupsi.
Meskipun yang diminta 50 ribu, 100 ribu, dan seterusnya.
Nah, dalam konteks itu kita bisa menerima logika atau argumentasi pemerintah.
Bahwa pungli harus diberantas kecil apa pun nilainya.
Nah, yang kedua.
Tapi apa perlu satgas tersendiri?
Kita sudah punya banyak sekali, ada polisi, ada apa namanya penyidik sipil, dan seterusnya.
Saya kira institusi institusi pengawas yang ada sekarang.
Itu dalam kacamata pemerintah dianggap memang tidak berjalan efektif.
Sehingga mau tidak mau untuk bisa menjawab tantangan yang cepat itu.
Mereka kemudian membentuk satgas.
Meskipun kita juga harus kemudian melihat persoalan ini.
Secara lebih fundamental.
Dalam arti bahwa bagaimana ke depan.
Institusi institusi yang sudah ada ini juga secara aktif memainkan perannya.
Dalam menekan pungli, praktek praktek semacam ini.
Sehingga tidak perlu ada lagi satgas satgas yang dibentuk secara ad hoc.
Yang kemudian menjadi pertanyaan berikutnya.
Bagaimana menjaga konsistensinya.
Karena kalau Satgas sudah selesai.
Lalu bagaimana pengambil alihan fungsi ini kepada misalnya pengawas internal tadi?
Ini Saber Pungli ini sama seperti KPK dalam dimensi yang berbeda barangkali begitu.
Ya, saya kira begitu. Ini kan kegagalan kedua sebetulnya.
Kegagalan pertama adalah kegagalan institusi.
Dulu pemerintah gagal atau masyarakat atau publik tidak percaya dengan kejaksaan dan kepolisian pada saat itu.
Sehingga harus membentuk KPK untuk mengembalikan kepercayaan publik.
Terhadap penegakan hukum.
Berantasan korupsi negeri ini.
Pada saat yang sama sebetulnya ada tugas pemerintah untuk memberdayakan.
Atau merevitalisasi fungsi kepolisian dan kejaksaan.
Sekarang ini ada yang kecil-kecil itu sebetulnya.
Itu tugasnya pengawas internal, pimpinan, whistleblower itu sebetulnya.
Itu yang harus diperdayakan sebetulnya atau direvitalisasi.
Tapi ternyata gagal lagi kita membentuk satgas lagi gitu.
Jadi ini sebenarnya kan exit plan sebenarnya yang dilakukan.
Jalan keluar yang terbaik karena sistem sulit membenahi sistem itu butuh proses.
Sementara yang kita butuhkan adalah jalan pintas jalan pintas sehingga mekanisme berjalan dengan baik.
Iya, tapi kan sebetulnya sudah ada sistem yang dibangun untuk itu dalam pelayanan publik.
Pelayanan publik itu menghendaki tiga hal saja sebetulnya kepastiannya.
Satu, syaratnya apa?
Biayanya berapa dan waktunya berapa lama.
Nah itu, yang ini yang tidak berjalan sekarang sehingga ada penundaan berlarut dalam istilah ombudsman.
Kenapa ditunda berlarut itu juga kan dipertanyakan.
Di sana juga ada isinya karena tidak dilayani, tidak ada pemberian-pemberian itu.
Nambah pungli itu saya kira.
Tapi inspektorat inspektorat itu juga sebenarnya kan suatu.
Sebuah apa namanya bagian ya, bagian dari sebuah sistem.
Dia subsistem dari sebuah sistem yang permanen begitu.
Pejabatnya juga levelnya bukan nggak tanggung-tanggung, eselon 1 itu kan.
Nah, apakah dengan diberlakukannya Saber Pungli ini sekaligus saja dibekukan inspektorat? Bagaimana?
Ya, kalau dalam logika manajemen fungsi pengawasan itu kan melekat ya.
Karena itu menjadi bagian dari fungsi manajemen.
Nah, masalahnya kemudian selama ini yang kita lihat persoalan persoalan penyimpangan yang terjadi di institusi.
Seperti kementerian, lembaga maupun di pemerintah daerah.
Itu terjadi karena persoalan yang muncul dari atas.
Bukan yang muncul dari bawah.
Nah, ini juga bisa kita lihat dari kasus pungli ini.
Karena persoalan pungli ini.
Harus dilihat dalam konteks apakah ini merupakan bagian dari struktur hierarki korupsi yang terjadi di institusi itu.
Misalnya ada kewajiban setoran ke atas.
Nah, kalau ini yang terjadi memang kemudian membuat fungsi fungsi pengawasan internal itu menjadi tidak bekerja.
Karena mereka harus berhadapan dengan kekuatan lain yang ada.
Pertanyaan saya kemudian, satgas-satgas yang dibuat ini berasal dari mana?
Kalau dari dalam juga ya sama juga bohong.
Lagi tetaplah bersama kami.
Baik, kita lanjutkan perbincangan ini.
Ya, saya kira memang harus diberdayakan.
Karena kalau itu dibekukan, maka siapa lagi yang
Mengawasi secara internal kerja kerja pemerintahan atau birokrasi.
Nah, masalahnya kan kemudian bagaimana melakukan pemberdayaan itu.
Mari kita bicara sistem deh.
Saya termasuk orang yang selalu tidak percaya dengan jeruk makan jeruk.
Walaupun kita tidak berbeda lembaga begitu ya. Sorry, berbeda tempat kerja, lokasi kerja, tapi tempat kerja kita sama di sebuah lembaga, berseragam yang sama.
Kita tahu dia punya anak berapa, istrinya.
Ada keengganan, rasa segan dan lain sebagainya.
Terus dituduh Brutus lagi, belum apa segala macam.
Karena itu kemudian kan orang-orang terbaik dari kepolisian, orang-orang terbaik dari kejaksaan ditarik dibuat lembaga yang namanya KPK.
Nah, apakah saber pungli ini harus dibuat sedemikian permanen sifatnya?
Atau udah melekat saja ke kementerian seperti yang Anda terlibat di dalamnya?
Saya kira kalau dibuat permanen ini juga pada akhirnya akan mendelegitimasi fungsi yang sudah ada.
Jadi saya kira ini hanya sebagai upaya untuk menerobos bottleneck yang selama ini terjadi.
Nah, hanya saja kemudian harus ada langkah langkah konkret bagaimana menempatkan kembali posisi dan wewenang dari para inspektorat ini.
Karena bagaimanapun anggaran negara untuk membayar gaji mereka juga sudah sangat besar.
Saya kira di satu kementerian anggota dari inspektorat itu juga banyak sekali.
Dan mungkin jumlah yang dipungli itu lebih kecil dari gaji yang diberikan negara untuk mereka gitu ya.
Itu ironi ya sebenarnya.
Itu merupakan persoalan yang serius, hanya saja memang sampai hari ini tidak ada upaya untuk memperbaikinya.
Sekali lagi ini sebenarnya tamparan buat inspektor inspektor yang ada di lembaga-lembaga karena sampai pada akhirnya harus ditetapkan sebuah gerakan namanya operasi pemberantasan pungli.
Karena kemudian ini secara tidak langsung menunjukkan bahwa tugas inspektor tidak berjalan dengan baik.
Dan itu mencerminkan diambil alihnya peranan mereka di situ oleh Satber ini.
Tapi sebenarnya kan Bang Laude yang paling sebenarnya kan soal pungli ini simple saja.
Kalau misalnya ada aduan, tindak lanjuti. Masalahnya ini orang mungkin tidak menindaklanjuti, tidak mengadu. Kalaupun mengadu, tindak lanjutnya tidak ada.
Konon kabarnya Ombudsman juga menerima pengaduan cukup banyak soal pungli.
Jadi kalau kita lihat data di Ombudsman sebetulnya pungli atau permintaan imbalan uang barang dan jasa dalam pelayanan itu secara eksplisit relatif kecil.
Tetapi kalau memasukkan unsur unsur lain seperti penundaan berlarut, pelayanan sebetulnya berdasarkan kepentingan atau berpihak.
Itu isinya di dalam transaksi sebetulnya.
Maksudnya sebenarnya ujungnya itu juga.
Ujungnya jauh lebih besar malah. Itu.
Kita lihat kalau orang ya melapor ke polisi atau melapor ke memberi apa meminta layanan, itu lama sekali dilayani.
Bahkan tidak dilayani pada akhirnya.
Kalau ada sesuatu yang disisipkan baru kemudian lebih lanjut.
Akhirnya mereka melapor ke Ombudsman.
Jadi ketika tidak memberikan pada saat mereka menunggu pelayanan yang baik tidak pernah terjadi.
Maka melaporlah ke mereka ke ombudsman.
Bagi mereka yang sadar.
Tapi kan umumnya bangsa ini tidak enggan untuk melaporkan sesuatu yang menjadikannya dia capek lah mungkin.
Atau kalau dia melapor Dia khawatir.
Khawatir jangan sampai urusannya semakin jadi gitu. tidak selesai
Kalangan pebisnis, ingat.
Kalangan pebisnis umumnya tidak akan melaporkan kasus yang dihadapinya itu ke lembaga lain.
Karena dia tahu bahwa lembaga di mana dia minta pelayanan terbaik itu adalah mitranya yang permanen dengan pemerintah.
Kalau melaporkan ke lembaga lain, jangan sampai urusannya justru lebih panjang lagi gitu.
lebih buruk lagi
Nggak bisa berusaha.
Ini sebetulnya.
Makanya siapa yang harus dijadikan figur atau lembaga sebetulnya?
Tidak boleh yang lain dulu adalah pimpinannya.
Persoalannya untuk menghadirkan pemimpin yang punya integritas setiap lembaga atau setiap instansi atau setiap daerah.
Itu kan jarang menjadi perhitungan apa namanya syarat nomor satu di situ. Gitu.
Dan saya juga agak a priori kalau misalnya pemimpinnya bagus, pemimpinnya kredibel, punya integritas.
Apa namanya, aturan begitu ya.
Masih tetap terjadi pungli.
Itu saya agak meragukan sih sebenarnya.
Bahkan jangan-jangan pungli itu terjadi karena ada kehendak dari pimpinannya.
Saya kira memang itu sesuatu yang dipelihara ya.
Sesuatu yang dipelihara sehingga mereka praktek ini menjadi kelihatan permanen.
Apalagi karena tadi faktor jika memang ada setoran ke atas.
Nah, oleh karena itu memang menyelesaikan problem pungli ini sebenarnya kan simpel ya.
Sederhana sebagaimana kasusnya yang sederhana.
Salah satu contoh misalnya tadi, bagaimana membuat sistem pelayanan itu menjadi transparan.
Waktunya jelas, biayanya jelas.
Kalau ada biaya dijelaskan berapa biayanya dan ke mana harus membayar.
Tapi kemudian nanti akhirnya ada ruang yang bisa dipakai untuk bermain.
Durasi yang dipakai.
Kan kita bisa bilang ya waktunya sekitar satu hari.
Tapi kan Anda lihat antriannya.
Anda mungkin bisa 3 hari, bisa 5 hari yang diprioritaskan.
Iya, saya kira kalau bicara soal perbaikan pada sistemnya.
Itu kan memang ujungnya juga adalah pada pelaksananya.
Mereka bisa saja memperdayakan sistem.
Seperti yang terjadi di Kemenhub sebenarnya.
Karena aturan main yang ada itu sebenarnya semua layanannya online.
Tapi kenapa kemudian banyak yang pergi ke sana?
Mengurus sendiri dan kemudian harus membayar pungli itu.
Karena apa? Karena lebih cepat, lebih pasti, lebih.
Tapi yang lebih banyak adalah ketidaktahuan.
Kalau layanannya sudah online.
Nah, persoalannya kemudian mungkin ya.
Karena kita belum melakukan kajian secara lebih detail mengenai kasus ini.
Mungkin saja kemudian.
Kalaupun tidak melalui online, pelayanan itu tetap diberikan.
Sehingga ini.
Ada dualisme gitu.
Ya, ini menimbulkan peluang bagi terjadinya permintaan permintaan tadi.
Bagaimana kemudian salah satu caranya di online kan semua saja begitu?
Ya, saya kira itu merupakan salah satu jalan yang.
Tapi tidak semua kan memotong.
Ini adalah sebuah proses atau sebuah upaya untuk membypass berbagai macam upaya-upaya pemberantasan pungli.
Karena kalau semuanya diserahkan ke polisi nggak mungkin.
Ini kasus kecil.
Polisi juga punya masalah dengan pungli.
Polisi sendiri punya masalah dengan itu.
Yang sampai hari ini juga belum bisa diselesaikan secara tuntas.
Nah, membypass proses ini dan membuatnya lebih transparan itu salah satu cara.
Tapi yang kedua, misalnya apakah dari sisi pelayan sendiri, pemberi layanan sendiri.
Juga sudah merasa secure terhadap hidupnya, terhadap dirinya.
Ini juga menjadi catatan.
Karena dari berbagai macam kasus.
Atau praktek atau pengalaman negara negara yang berhasil memberantas korupsi sampai sekecil kecilnya.
Salah satu yang dilihat juga adalah bagaimana meningkatkan level kesejahteraan mereka.
Dengan cara itu mereka tidak memiliki motivasi lagi untuk mencari sumber-sumber lain.
Kalaupun kemudian melakukan, pecat.
Nah, ini yang saya kira harus dijadikan sebagai rumusan ke depan.
Sehingga kita tidak menyerahkan kembali lagi persoalan ini ke polisi.
Ini poin ini penting.
Saya sering angkat masalah kesejahteraan itu untuk pegawai negeri.
Untuk baik sipil maupun TNI Polri gitu.
Karena sebetulnya paling memprihatinkan tuh standar kesejahteraan pegawai negeri sendiri.
Bukan saja, terutama bukan saja pada saat mereka sedang aktif.
Tetapi pada saat mereka purna tugas.
Minus tunjangan dan lain sebagainya.
Lalu mau hidup dengan apa?
Sementara kalau dia kerja dengan bersih dari awal sampai akhir tugasnya.
Tetap tidak bisa menampung.
Tidak bisa menabung apa-apa.
Nah, ini yang perlu dipikirkan sebetulnya.
Social security pada waktu masa pensiun.
Nah, anak-anaknya sebetulnya bisa.
Anak-anaknya atau keluarganya dijamin sekolahnya nggak perlu bayar.
Sampai perguruan tinggi.
Tapi begini juga, yang ditangkap di KPK itu kan bukan orang orang susah juga.
Begitu gajinya besar-besar.
Tapi kalau misalnya punya tendensi untuk menjadi koruptor.
Ya jadi koruptor saja dia tanpa melihat penghasilan dan lain sebagainya.
Tapi kan nih sebetulnya kasus pungli adalah kasusnya orang bawah.
Pelakunya level bawah.
Pegawai level rendah.
Tapi kembali pada persoalan pengawasan internal.
Saya berharap sebetulnya ke depan.
Inspektorat baik di pusat maupun daerah.
Itu diisi oleh orang-orang yang independen, kredibel dari luar.
Lembaga ini tetap ada, tapi dipimpin oleh orang yang tidak didikte oleh pimpinan instansi itu.
Seperti Pak Yasin di Kementerian Agama.
Seperti Pak Yasin di kementerian, saya kira bagus sekali itu.
Jadi dia nggak boleh.
Dia nggak mau diatur.
Dia menjalankan tugasnya sebagai pengawas yang independen di dalam kementerian.
Apa bedanya kemudian dengan komisinya?
Komisi apa itu?
Misalnya kejaksaan begitu.
Komisi Kejaksaan kan instrumen aja, sebetulnya menurut saya nggak efektif.
Dan sekarang kalau kejaksaan dan kepolisian sebetulnya berfungsi menjalankan tugasnya secara baik.
Itu tidak akan ada korupsi seluruh Indonesia.
Karena instrumennya ada seluruh daerah kok ini.
Jadi ada kejaksaan negeri seluruh Indonesia.
Di lebih dari 500 provinsi, 500 daerah otonom di Indonesia.
Polisi juga seperti itu.
Kalau instrumen ini bertugas untuk mencoba mendeteksi di mana korupsi.
Pada saat yang sama masyarakat dididik untuk anti korupsi anti pungli.
Dan internalnya diawasi oleh petugas yang independen.
Maka saya kira nggak perlu ini.
Satuan tugas ini hanya merupakan kerja temporer.
Katakanlah untuk katakanlah memberi peringatan awal, hati-hati.
Tetapi pada saat yang sama harus ada gerakan sistematis untuk membenahi masalah. Membenahi.
Soal gaji, soal sistem, apa segala macam.
Saya kira itu pekerjaan rumah pemerintah.
Jangan sampai kemudian ada persepsi bahwa berhentinya pungli yang sekarang ini muncul di beberapa media.
Itu adalah temporer.
Itu adalah satu pemikiran bahwa oke, kita sekarang berhenti dulu karena lagi diawasi.
Nanti kalau selesai kita akan lanjut lagi.
Begitu. Nah, ini yang saya kira.
Terjadi karena berbagai masalah yang mendukung tidak selesai dan tidak tuntas.
Kita akan bahas lebih lanjut tentang itu.
Tetaplah bersama kami, kami akan kembali.
Baik, kita lanjutkan perbincangan ini.
Jadi Satgas itu satu hal, tapi hal-hal yang terkait dengan pemberantasan pungli.
Tidak semata mata hanya karena orang orangnya ditindak begitu ya menurut Anda ya.
Saya kira kalau penindakan saja nggak akan ampuh.
Penindakan itu hanya untuk melihat gejala persoalan.
Bahwa ini ada masalah, ada penegakan hukum.
Tapi kalau yang kecil-kecil itu penyelesaiannya dengan menindak, ya ini akan lestari.
Karena begitu polisi kehilangan energi, mereka akan muncul lagi.
Sepanjang stimulusnya terus dipelihara.
Nah, stimulus itu apa macam-macam.
Satu tadi karena dipelihara oleh atasan.
Mengingat ada mekanisme setoran misalnya.
Kedua, memang ada need.
Ada kebutuhan dari pelakunya.
Karena misalnya kesejahteraannya nggak cukup.
Nah, yang ketiga ada kesempatan karena sistemnya tidak memadai.
Nah, tiga hal ini yang harus dibenahi secara jangka panjang.
Karena dengan membenahi secara lebih komprehensif.
Kita masih bisa berharap pungli bisa diberantas secara permanen.
Dan kemudian kita menciptakan sistem baru yang lebih transparan, yang lebih akuntabel.
Dan masyarakat bisa berpartisipasi lebih aktif di situ.
Ini penting untuk kita pahami.
Karena yang ini kan sekarang lagi digalakkan pemberantasan punglinya.
Dan orang kemudian berpersepsi pemberantasan pungli itu adalah orang-orang yang tadinya biasa memeras.
Atau kemudian membuat kondisi sedemikian rupa.
Akhirnya kita yang membutuhkan layanan harus membayar uang tambahan itu diberantas.
Dan itu akan ditetapkan berdasarkan Perpres.
Nah, ini yang kemudian kita harus.
Apa namanya, harus cermati benar-benar.
Apa isi perpresnya kira-kira?
Nah, Bang Ode dari Ombudsman sudah.
Belum diajak bicara.
Belum diajak bicara soal itu.
Tapi perlu nggak sampai perpres?
Saya kira ini kalau dianggap urgen atau dianggap emergency gitu, darurat.
Saya kira perlu.
Tapi menurut saya ini kita belum kerja untuk merevitalisasi fungsi dan peran kelembagaan yang ada.
Seharusnya Pak Jokowi sebagai presiden menginstruksikan semua lembaga pimpinannya itu menjadi komandan untuk melakukan pencegahan dari dalam.
Inspektoratnya menjadi instrumen yang sehari harinya secara aktif.
Sebenarnya mengembalikan fungsi karena itu memang tugasnya pemimpin.
Tugasnya inspektorat sebenarnya.
Merevitalisasi berarti sebenarnya.
Problem kita adalah sebetulnya rekrutmen dari aparat termasuk pejabat itu yang tidak menomorsatukan dimensi integritas.
Itu problem utama kita sekarang.
Jadi nanti kita ingin mencoba membersihkan sendiri.
Padahal sebetulnya ada petugas-petugas yang kita sudah bayar untuk itu.
Jadi rakyat bayar ganda ini upah kepada penyelenggara administrasi pemerintahan.
Satu sudah bayar presiden, bayar pemimpin-pemimpin, bayar aparat, bayar lembaga yang ini lagi.
Ini kerugian rakyat sebetulnya. Kenapa?
Ini kan kita.
Kita kenapa tidak?
Fungsinya ditegakkan saja lah, ada inspektorat, ada menteri, ada inspektorat.
Dan ini ada ombudsman juga.
Dan ada ombudsman.
Ini pengawas pelayanan publik di Indonesia ini ada tiga.
Satu, politik itu DPR.
Kemudian independent ombudsman.
Yang ketiga adalah masyarakat.
ICW dan sebagainya.
Ini fungsi teman-teman ini.
Kita bentuk, kita aktif di LSM sejak dulu ya.
Jadi kita menganggap ini adalah fungsi masyarakat yang secara langsung sebagai watch.
Terhadap.
kebijakan, terhadap pelayanan dan sebagainya itu.
Jangan diambil lagi ini.
Ada lembaga baru lagi.
Lembaga baru lagi itu.
Pajak pajak makin habis.
Makan habis untuk itu.
Sementara anggaran juga dipotong sama Menteri Keuangan sekarang.
Kalaupun ini sudah kadung dibentuk ya.
Fungsinya lebih pada bagaimana membangun platform kerja yang lebih konkret.
Semua persoalan yang terkait dengan.
Asal usul dari kenapa pungli terjadi dan kenapa pungli itu lestari di situ.
Modelnya penindakan atau pencegahan?
Sama seperti KPK juga.
Efek kejut itu diperlukan.
Kalau misalnya terus menerus kejut-kejut terus ya.
Akan berhenti kalau kemudian tidak di follow up dengan upaya upaya pembenahan yang lebih komprehensif tadi.
Gitu ya.
Nah, oleh karena itu.
Perlu memang satu koordinasi yang lebih jauh ya.
Antara pemerintah misalnya dengan ombudsman.
Jadi saya kira ombudsman jangan ditempatkan dalam posisi yang netral.
Karena misalnya alasan ombudsman adalah lembaga independen.
Bukan lembaga pemerintah.
Padahal semestinya ini menjadi fungsi koordinasi yang bisa dilakukan oleh pemerintah.
Mengingat ombudsman mungkin memiliki data yang lebih valid mengenai itu gitu ya.
Ada laporan, ada modus barangkali.
Yang diterima ombudsman begitu ya?
Dan juga merumuskan bersama sama bagaimana strategi jalan keluarnya bersama sama dengan ombudsman.
Karena mereka yang mempelajari setiap hari seluk beluk persoalan ini.
Setiap tarikan nafas ombudsman itu isinya itu pungli dan Enggak, teman-teman.
Di ICW juga dan LSM LSM.
Tapi bukan LSM abal-abal ya.
Nah, Indonesia yang sekarang.
Lihat tuh apa namanya dana desa misalnya.
Muncul LSM.
Wah, ini gimana kepala desa ini kami dari LSM.
Yang saya maksudkan adalah LSM setel untuk mencoba menjaga gerak langkah pemerintah agar tetap berada dalam koridor yang benar.
Kita rumuskan kembali perbincangan kita.
Yang pertama, oke lah kalau misalnya ini sudah di.
Apa namanya, sudah dicanangkan.
Lagi pula ini merupakan sesuatu yang positif.
Ngapain juga kita sangkal dan kita abaikan begitu ya.
Yang kedua, perlu apa atau tidak lembaga yang bersifat
Ya, bukan jangka waktunya permanen.
Tapi ada entitas tertentu yang ngurusi pungli.
Perlu atau tidak?
Merasa tidak perlu.
Tidak perlu ya.
Ya saya kira memang tidak perlu.
Karena fungsi itu sudah melekat di dalam fungsi fungsi pengawasan internal lembaga pemerintah.
Dan ini hirarkis ya.
Dari sejak pemerintah pusat, kementerian lembaga, kemudian sampai pemerintah daerah, fungsi itu selalu ada gitu.
Kalaupun ada satgas artinya sifatnya ada.
Menjadi ensemble dan lain sebagainya.
Dipimpin oleh Menko Polhukam katanya begitu.
Dan mekanismenya seperti apa kemudian?
Ini jangan hanya sekedar omong-omong aja.
Kalau KPK kan jelas tuh ada bodinya dan ada.
Saya kira begini, oleh karena itu perlu ada mapping persoalan dulu.
Pungli ini paling banyak terjadi misalnya di mana.
Kemudian prakteknya, modusnya itu seperti apa sih?
Dan bagaimana nature-nya dari pungli ini.
Karena kalau kita nggak menangkap nature-nya, kita nggak akan punya jalan keluarnya.
Ya, entah modus, kemudian kenapa ini terus dipelihara, kenapa terus menjadi permanen.
Itu kan pasti ada faktor faktornya.
Nah, itu yang harus dikaji oleh tim ini bersama sama secara koordinatif dengan misalnya ombudsman.
Karena ombudsman sudah punya datanya.
Sudah punya pengetahuan yang cukup dan memadai untuk menjelaskan fenomena pungli ini.
Ya, saya kira betul ya.
Harusnya jangan tergesa-gesa langsung membentuk lembaganya.
Tapi kaji dulu persoalan ini secara mendalam.
Kalau kita membentuk lembaga yang instan tanpa kajian, tanpa ya, kita tidak melihat apa sebetulnya alasan lebih mendasar untuk ini dan bagaimana ke depannya.
Organisasi itu tidak efektif.
Tidak efektif pada akhirnya.
Sekali lagi ini hanya merupakan kerugian ganda dari masyarakat kita, dari warga negara kita sebetulnya yang mencoba menterlantarkan lembaga yang ada.
Padahal daya sedot anggaran terhadap lembaga-lembaga pengawasan itu besar sekali.
Ombudsman paling kecil dibanding inspektorat satu lembaga itu jauh lebih kecil itu ombudsman.
Tapi ini nggak berfungsi.
Kayaknya ini bubarkan aja.
Atau katakan saran saya tadi sebetulnya ini inspektorat inspektorat itu tidak boleh dibawa kendali pimpinan lembaga atau kepala daerah.
Tapi dia orang independen yang direkrut dari luar, yang punya integritas.
Siapa dia melapor? Dia melapor.
Dia setara levelnya dengan kepala lembaga.
Karena dia melakukan pengawasan, tugas pengawasan ada pada dia.
Tapi dia bukan orang yang bisa didikte.
Untuk daerah berarti setingkat kepala dinas dia melapor ke bupati atau wali kota begitu?
Iya, yang paling banyak melakukan pelanggaran itu sebetulnya inspektorat di daerah kan.
Karena dia di bawah atau tidak berfungsi sama sekali lah.
Karena dia di bawah kepala daerah.
Kepala daerahnya pejabat politik.
Dia nggak mau didikte.
Kalau dia punya kepentingan apa.
Yang diangkat, yang mengangkat juga dia kan.
Jadinya dia harus tunduk dan patuh.
Ta'zim lah gitu.
Iya, eselon 2 kan di situ.
Itu nggak boleh.
Dia nggak boleh eselon ini, orang ini.
Dia harus independen, fungsional, dan eksekutif.
Eksekutif untuk pengawasan.
Jadi kalau sekali lagi kalau membentuk lembaga tiba-tiba.
Karena ini kepentingan untuk ini.
Nanti akan ada komisi lain.
Kan kayak misalnya ada Kompolnas.
Saya kira ini yang harus dihindari ya.
Karena sebenarnya masalahnya memang pada arsitektur kelembagaan.
Dari fungsi pengawasan yang ada di internal organisasi pemerintah.
Tapi memang kita tidak serta merta selalu mengusulkan jalan keluarnya adalah menarik itu keluar.
Dan menjadi lembaga independen.
Mungkin saja masalahnya adalah pada corporate culture-nya di organisasi itu.
Misalnya, bagaimana membuat status independen itu tetap melekat pada institusi itu di dalam.
Tapi ketika menjalankan fungsinya, mereka adalah orang orang independen.
Mereka tidak bisa diganggu gugat.
Mereka tidak bisa dipecat.
Agak utopis sih itu sebenarnya.
Saya kira itu praktek yang terjadi di negara lain ya.
Negara lain itu utopia buat kita soalnya.
Tetapi ini yang menjadi persoalan serius.
Karena kalau ini yang tidak dilakukan, maka selalu jalan keluarnya adalah membuat lembaga lembaga eksternal.
Yang itu juga sering kali tidak efektif bekerja.
Dan juga menyedot anggaran negara yang besar.
Nah, oleh karena itu saya kira bagaimana pertama ya membuat PNS yang nakal itu gampang dipecat.
Itu sekarang yang jadi sulit sebenarnya.
Nah, itu masalahnya.
Sekarang ini untuk memecat misalnya supir Pak Nur Hadi itu butuh waktu 45 hari.
Untuk menunjukkan kalau dia nggak pernah datang dan kemudian oke, dia dipecat gitu.
Sementara kita yang di pegawai swasta 5 hari aja nggak datang itu langsung out gitu. 5 hari saja
Nah, ini yang saya kira harus disamakan treatmentnya supaya stick and carrotnya jalan.
Di satu sisi treatment terhadap kesejahteraan itu harus ada.
Tapi di sisi lain juga bagaimana meningkatkan yang namanya deterrent effect tadi.
Bagaimana membuat PNS ini merasa saya nggak bisa main-main lagi.
Karena kalau saya main-main, saya dipecat.
Saya kehilangan kesempatan untuk berada di sini.
Nah, yang kedua, orang orang yang ada di lembaga pengawas ini juga harus dilindungi fungsi dan.

Jangan sampai kemudian karena ada temuan, ada laporan.
jangan sampai kemudian karena ada temuan ada penelitian

Atau dikucilkan atau dinonjobkan atau dipindahkan ke tempat lain.
Nah, proteksi itu harus ada di dalam aturan main.
Itu artinya sekaligus juga ada fungsi punishment and reward.
Bagi mereka yang bekerja di instansi pemerintah.
Whistleblower yang Anda katakan itu.
Jadi jangan ini orang-orang yang bersih itu nggak akan pernah dipromosikan secara baik gitu.
Karena ternyata yang dipromosikan itu adalah orang-orang yang justru dia membayar.
Lihat aja siapa sih yang jadi pejabat-pejabat yang ya pada level-level atas itu sebetulnya.
Itu kadangkala ya kita dengar ya, ini tercium, tapi nggak bisa, belum bisa terbukti.
Tapi kalau kita pakai sistem punishment reward, maka kemudian yang justru yang menjadi whistleblower.
Yang menegakkan aturan ini itu harus dipromosikan dari.
Pada saat yang sama sekali lagi, mereka faktor kesejahteraan nggak boleh lupakan.
Khususnya untuk jaminan pasca setelah pensiun.
Jadi cerita soal pemberantasan korupsi bukan hanya memberantas siapa yang melakukan pungli dan prakteknya.
Tapi jauh lebih.
Dari itu.
Soal apa namanya faktor faktor yang menyebabkan mengapa pungli terjadi.
Dan apa yang kemudian timbul jika seandainya pungli dihapuskan itu juga harus difikirkan oleh pemerintah.
Dan pemerintah harus siap untuk itu.
Di Kementerian Perhubungan sendiri fasenya baru sampai memberantas itu dulu.
Di Kementerian Perhubungan sendiri kebetulan kan ICW juga diminta untuk menjadi anggota tim.
Tapi memang fase untuk mendiskusikan persoalannya.
Itu belum sampai ke sana.
Kita baru diminta untuk menjadi anggota, kita siap.
Kita kemudian kemarin ada konferensi pers bersama.
Tapi beberapa waktu ke depan ini akan ada meeting pertama.
Untuk membahas mengenai ruang lingkup pekerjaan.
Kemudian kira-kira wewenang yang ada di kami ini seperti apa.
Jangan sampai juga ini menjadi semacam bunga bunga saja dari pembentukan.
Kelihatannya kan kalau mengajak ICW itu kan heroik gitu kesannya kayak pemberantasan.
Saya kira kalau alasannya Pak Budi Karya kemarin.
Supaya ini transparan. Saya nggak mau terkesan ini kita lakukan diam diam.
Tapi kemudian publik tidak tahu.
Nah, supaya publik tahu sejak awal kami undang ICW, kami undang YLKI. Itu alasannya.
Dan ICW mau menerima itu karena pertama.
Ini adalah tawaran dari dalam.
Sesuatu yang kalau kita dorong dorong dari luar sering kali tidak berjalan.
Nah, kalau sudah tawaran dari dalam, otomatis kita melihat ada kemauan.
Ada will yang kuat.
Sehingga ini akan lebih mudah mengakselerasi kerja kerja yang diinginkan.
Atau hasil yang diinginkan oleh tim ini.
Jadi saya kira itu sesuatu yang.
Akan lebih baik sebetulnya kalau dia menjadi ex officio dari aparatnya inspektorat.
Bisa seperti itu. Jadi ICW jadi eksekusi aparatnya inspektorat.
Jadi melakukan pengawasan dia dan dia punya cara kerja tersendiri.
atau jadi counterpart gitu

Jadi yang.
Yang dari luar ini, yang katakanlah independen, dia tidak bisa diatur.
Kecuali memang bertugas untuk melakukan pengawasan.
Dia punya instrumen tersendiri yang bekerja di situ.
Maka di sini itu akan efektif saya kira pengawasan itu sendiri.
Tapi kalau hanya oh kita bentuk tim.
Akhirnya ya dia mandulah inspektorat itu.
Bubarkan inspektorat yang ada di Kementerian Perhubungan misalnya.
Atau dari kementerian mana pun.
Tapi kalau ini masukkan orang luar sebagai bagian dari yang bekerja di situ untuk mencoba mengingatkan counterpart mereka.
Itu saya kira akan lebih produktif.
Dan butuh upaya-upaya seperti itu yang nanti bisa menjadi katakanlah success story.
Supaya bisa diadopsi di tempat lain.

hmm nah yang harus juga dilakukan adalah bagaimana kita mendiagnosa problem di inspektorat sendiri

nah itu harus ditanya
ya apa masalahnya
inspektorat ini masalahnya apa
Nggak bekerja, nggak berfungsi selama ini.
Kenapa tidak efektif ya?
Nah, itu akan menjadi bagian dari rumusan membenahi semua model pengawasan internal.
Yang ini dituduh sebagai biang kerok dari maraknya praktek pungli atau korupsi di.

Masih panjang nampaknya soal saber pungli ini, tapi yang jelas tidak ada yang mengatakan bahwa ini tidak akan.
Diharapkan, ini justru harapan kita semua.
Dan karena itu harus berjalan dengan efektif.
PR-nya Pak Jokowi dan kawan.
Jajarannya masih banyak.
Dan masih panjang. Terima kasih, Bapak.